Untuk mencegah warga mudik, pemerintah mendirikan pos penyekatan di sejumlah tempat.
Selama 2 hari ini lebih dari 1.300 pengendara diminta memutar arah di Jalan Tol Cikampek.
Seperti apa situasi penyekatan itu? Berikut ini reportasenya.
Sejak tanggal 6 Mei kemarin, pemerintah telah resmi menerapkan larangan untuk mudik.
Dan di sejumlah tempat telah dilakukan penyekatan untuk mencegah warga melakukan pulang kampung.
Nah, seperti apa penyekatan-penyekatan itu? Ikuti saya.
Saya meninggalkan kota Jakarta menuju wilayah Jawa Barat melalui jalan tol Cikampek.
Dari Jakarta hingga kawasan Bekasi, lalu lintas masih berjalan lancar.
Jalan tol layang Cikampek Muhammad bin Zaid juga ditutup pada masa pemberlakuan larangan mudik ini.
Polisi beralasan penutupan dilakukan untuk memudahkan pemeriksaan dan penyekatan.
Di sepanjang jalan kendaraan didominasi truk barang dan mobil pribadi.
Tidak terlihat adanya bus antar kota dan antar provinsi.
Atau kendaraan biro travel yang biasanya melewati jalan tol Cikampek.
Menjelang kawasan Cikarang, lalu lintas mulai padat.
Nah, sekarang kita sudah di kilometer 28 dan kabarnya penyekatan itu berada di kilometer 30.
Dan bisa jadi kemacetan yang terjadi ini merupakan imbas dari adanya penyekatan dari kepolisian tersebut.
Pos penyekatan didirikan di
Kilometer 31 di dekat gerbang tol Cikarang Barat.
kepolisian kampung jawa barat
Kepolisian yang mencermati.
Setiap kendaraan yang lewat.
Kendaraan yang dicurigai membawa
Pemudik diperiksa dan diarahkan untuk.
Memutar balik jika terbukti.
Titik pemeriksaan yang berada di
Tol Cikampek ini adalah di kilometer 31 atau
Dekat dengan gerbang tol Cikarang Barat. Dan seperti yang Anda bisa lihat,
Penyekatan dan pemeriksaan masih terus berlangsung di hari kedua ini. Tetapi sebenarnya
Kepolisian melakukan pemeriksaan ini secara acak atau
Secara random saja, artinya tidak semua kendaraan diperiksa secara lengkap ataupun secara detail.
Pemeriksaan secara acak ini bisa jadi bertujuan menghindari antrean panjang kendaraan.
Sebab hingga Jumat siang saja, antrean kendaraan telah mengular sepanjang 3 km.
Untuk mencegah kemacetan parah, polisi juga siap melakukan emergency brake atau buka tutup jalur.
Dan hari
kepolisian kampung jawa barat
kepolisian kampung jawa barat
Kejadian yang viral video kemarin tidak terjadi.
Kami melaksanakan buka tutup di gerbang tol Cikarang Barat dari arah Cikampek.
Hingga Jumat siang, sekitar 1.300 kendaraan diarahkan untuk memutar balik.
Maka yang masih berniat mudik sebaiknya berpikir kembali.
Selain merepotkan, mudik beresiko menularkan COVID-19 kepada keluarga di kampung halaman.
Iwan Hermawan, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.